Berkaitan dengan perintah dari Presiden Joko Widodo untuk memberantas impor pakaian bekas ilegal.
Kemudian Dirtipideksus Bareskrim Polri bersama Ditjen Bea Cukai menggeledah gudang yang disinyalir menjadi tempat penyimpanan pakaian bekas hasil impor.
Apakah penyisiran pakaian bekas impor ini akan ditelusuri lebih lanjut dan siapa saja yang terlibat di belakangnya?
Sudah bergabung bersama kita Direktur Tindak Pidana Ekonomi Khusus Dirtipideksus Bareskrim Polri,
Ada Brigjen Paul Wisnu Hermawan. Pak Wisnu, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Iya, Bapak bisa dengar jelas suara saya, Pak?
Jelas sekali, Mbak.
Baik, baik. Pak Wisnu, terima kasih atas waktu Anda.
Pak Wisnu, berapa lama penyelidikan berlangsung sampai kemudian ditemukan gudang-gudang ini di Senen dan di Bekasi, Pak Wisnu?
Baik, kami dari unsur Polri, Barreskrim Polri, beserta teman-teman dari Bea Cukai Pusat.
Dan penyidikan terkait importasi ilegal dari pakaian-pakaian bekas.
Tentunya dalam proses ini kami melaksanakan pendidikan mulai dari hulu hingga hilir.
Kami sudah mendeteksi di mana gudang-gudang tempat penyimpanan barang pakaian bekas tersebut.
Di wilayah Jakarta dan Bekasi serta di wilayah Banten.
Sementara kami juga melakukan kegiatan.
Operasi bersama dengan Bea Cukai di semua daerah.
Baik di Sumut, di Batam, di Bali, Jawa Timur, dan sebagainya.
Tindakan kami ini adalah tindakan serempak bersama dengan tim dari Bea Cukai dan Perdagangan.
Untuk kita menghilangkan atau mengurangi atau menindak para pelaku importir dari para pengimpor pakaian bekas.
Tentunya kami menyasar kepada importir dan gudang-gudang untuk bisa meniadakan kembali.
Bahwa tidak ada lagi barang-barang tekstil ataupun pakaian bekas di wilayah Indonesia.
Pak Wisnu, antara pengimpor dan pemilik gudang itu adalah biasanya dua pihak yang berbeda.
Yang saat ini mau disasar oleh polisi, yang terlebih dulu mau disasar oleh polisi yang mananya, Pak?
Kami semua akan kesasar, Mbak.
Jadi yang sudah ada di gudang-gudang, kita pun sudah melakukan proses.
Penyelidikan cukup lama, kita sudah menyisir dan kita ungkap gudang-gudangnya.
Sementara untuk hulunya kami masih melakukan proses penyelidikan di wilayah jalur-jalur yang katanya jalur tikus gitu.
Jadi tempat-tempat lokasi yang kita sisir nanti ada di wilayah-wilayah tempat masuknya kapal-kapal kayu.
Yang masuk melalui jalur jalur tikus yang sudah kami tempatkan personel kami.
Baik dari polisi dan dari Bea Cukai. Demikian, Mbak.
Oke, itu ada jalur.
Kapal kayu, tapi ada juga disinyalir jalur yang begini.
Kalau misalnya kita bicara soal importir ilegal, bisa jadi importir itu menyalahgunakan izin impornya.
Yang tadinya untuk barang apa, kemudian mendatangkan barang apa.
Nah, bagaimana dengan yang hal-hal seperti ini, Pak Wisnu?
Begini, tentunya dalam hal itu importasi, terkait importasi kami akan bekerjasama erat dengan Bea Cukai.
Kadang-kadang memang ada modus seperti itu, Mbak.
Mencampurkan satu kontainer barang campuran dengan sebagian barang-barang pakaian bekas.
Tentunya dengan kerjasama kami yang erat dengan perdagangan, kami juga mensinyalir.
Namanya tempat-tempat ataupun kontainer-kontainer yang ada di wilayah Indonesia.
Baik di wilayah Jakarta dan Jawa mungkin dan juga beberapa tempat kontainer yang ada di wilayah Riau.
Tentunya kami akan menyisir semua, Mbak.
Dengan importasi tersebut, modus-modus apa saja kita akan lakukan proses penyelidikan.
Tentunya kami berharap bahwa dengan adanya tindakan tegas dari kepolisian.
Bea Cukai, Perdagangan, dan teman-teman penegak hukum lainnya.
Dan kami yakin dalam waktu singkat ini pakaian-pakaian bekas yang ada di wilayah akan segera hilang.
Pak Wisnu, kan sudah ada perintah kemudian dari Presiden Jokowi.
Kemudian kalau misalnya dilihat yang sekarang ini dilakukan polisi.
Sama sekali tidak bermaksud.
Mengecilkan yang sudah dilakukan, tapi yang kalau misalnya kita lihat itu adalah barang yang sudah ada.
Sedangkan Pak Jokowi mengindikasikan bahwa inginnya itu sumbernya atau kerannya itu juga ditutup.
Nah, itu targetnya bagaimana dengan itu, Pak Wisnu?
Ya, tentunya apa yang diarahkan oleh pimpinan negara ini tentu akan melakukan, Mbak.
Kami menyisir mau dari sekarang sudah ada di gudang nih.
Kami masih menempatkan pasukan kami yang ada di daerah.
Untuk juga menyisir sumbernya, hulunya.
Yaitu tentunya hulu masuk, jalur masuknya kan tentunya.
Karena pakaian-pakaian bekas tersebut kan tentunya lihat dari luar negeri.
Kami akan menyisir, menahan, kemudian melakukan proses penangkapan dan penegakan terhadap barang-barang.
Yang tentunya masuk melalui jalur-jalur wilayah Indonesia.
Mbak, kami dalam waktu dekat ini, Mbak, terus bekerja bersama-sama dengan teman-teman dari Bea Cukai.
Kami harapkan apa yang kita akan ungkap beberapa hari ini.
Akan lebih banyak lagi ya di hari kemudian.
Oke, Pak Wisnu, ini kan puluhan tahun ya Pak.
Puluhan tahun kalau tadi yang Anda sampaikan, puluhan tahun ada jalur tikus dengan kapal-kapal kecil.
Apakah ada indikasi juga?
Katakanlah ada aparat yang terlibat juga di dalamnya.
Dari mana pun itu.
Ya, kami tentunya berdasarkan fakta ya.
Kami belum bisa menemukan dari aparat yang melakukan tindakan di luar aturan, Mbak ya.
Tapi kami akan berharap bahwa kami tentunya.
Melaksanakan kegiatan proses penyidikan penyidikannya dengan aturan yang tepat.
Dan juga dengan kekuatan yang cukup.
Yang tentunya kami berharap bahwa dengan pola tindak dari seluruh aparat kepolisian di daerah.
Bersama dengan teman-teman DB Cukai.
Jalur-jalur yang tadi yang Mas sampaikan tadi, jalur tikus ke,
Ataupun dengan modus operandi mencampurkan dengan barang barang.
Umum lainnya, kami akan tindak tegas.
Ini akan berlangsung terus, Mbak, sampai habis.
Kita tidak ada waktu untuk bisa namanya pada beberapa hari selesai, tidak.
Tapi kita terus lanjut.
Itu bisa sampai hilang lah barang-barang bekas tersebut.
Oke, Pak Wisnu terakhir, apakah betul jaringan importir pakaian bekas ilegal ini?
Besar dan cukup rumit.
Ya, dalam modus ini tentunya kami sudah punya pola, Mbak.
Kita sudah menyelidiki bagaimana pola masuknya.
Kami menyelidiki modusnya.
Kami pun nanti akan menerapkan pasal-pasal TPPU bagi para pelaku importasi.
Oke, ada indikasi itu ya TPPU ya Pak ya?
Pasti akan terapkan TPPU bagi para importir yang dengan sengaja memasukkan barang-barang.
Apa namanya, pakaian bekas ini ke wilayah Indonesia.
Tunggu saja Pak, mohon waktu kami kasih kesempatan untuk bisa menyidik kembali para pelakunya.
Dan dalam waktu dekat ini tentunya kami akan ungkap beberapa perkara.
karena barang barang pekara yang lebih besar lagi
Baik, Pak Wisnu, terima kasih.
Kami tunggu terus perkembangan terbarunya, terutama publik betul-betul menunggu untuk di hulunya, Pak Wisnu.
Sekali lagi terima kasih malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Terima kasih, Mbak Putri.
Terima kasih, selamat malam Pak, sehat selalu.